Mei biasa diperingati oleh seluruh pekerja di seluruh dunia sebagai Hari Buruh.
Atau biasa dikenal sebagai May Day.
Dan biasanya seperti di Indonesia, May Day diperingati dengan beragam acara.
Mulai dari long march dan juga unjuk rasa.
Nah, saat ini saya sedang bersama dengan Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri.
Untuk membahas seluruh isu-isu yang ada di Indonesia mengenai ketenagakerjaan.
Selamat pagi, Pak Hanif.
Selamat pagi, Mbak. Nah.
Pak Hanif, ini pertama kita kan sedang lagi jalan santai nih Pak. Ya. Nah,
Salah satu himbauan Bapak adalah May Day ini diperingati dengan Fun Day.
Gitu. Itu kenapa, Pak?
Intinya adalah kenapa May Day harus kita rayakan dengan riang gembira.
Harus menjadi fun day agar teman-teman buruh dalam berjuang itu selalu bisa termotivasi.
Bisa lebih bersemangat, bisa lebih punya optimisme.
Dan tentu saja juga dari segi strategi dan metode perjuangan itu biar bisa lebih cakep.
Lah, kira-kira gitu. Nah, tapi kan ada beberapa.
Pekerja yang mengatakan bahwa misalnya May Day ini dirayakan sebagai Fun Day.
Bapak ini tidak memahami esensi dari May Day itu sendiri begitu. Bagaimana?
bagaimana menurut bapak
Ya, maksud saya kalau yang ingin merayakan dengan cara misalnya demo segala macam.
Tak ada masalah.
Silakan saja, yang penting tertib dan sesuai dengan aturan.
Tapi jangan salahkan juga misalnya teman-teman pekerja yang merayakan May Day ini.
Dengan kegiatan-kegiatan yang selain demo.
Karena kalau kemudian gerakan buruh atau serikat buruh itu isinya yang galau-galau saja.
Sedih saja, yang serem-serem saja.
Itu makin banyak orang yang justru tidak tertarik pada serikat buruh.
Itulah kenapa kita bantu serikat buruh agar image-nya dan citranya ini menjadi lebih positif.
1 Mei ini kan akan kembali ada unjuk rasa besar-besaran di seluruh Indonesia nih, Pak.
Oleh para pekerja dan juga buruh.
Nah, Bapak tahu nggak sih apa tuntutan mereka pada May Day kali ini? Ya, kalau dari
Dari dulu sampai sekarang kan tuntutan mereka tidak terlalu banyak perubahan ya.
Paling hanya seputar isu upah, seputar itu isu outsourcing, mungkin soal jaminan sosial.
Dan lain sebagainya.
Tapi kan kalau dari beberapa tuntutan itu kalau kita lihat.
Ada tuntutan-tuntutan yang selalu disuarakan tiap tahun.
Misalnya penghapusan outsourcing, menolak adanya tenaga kerja asing, menolak upah rendah.
Nah, bagaimana kemudian pemerintah, terutama dari Kementerian Tenaga Kerja ini
Memastikan bahwa tahun depan, pada Mei tahun depan,
Tuntutan-tuntutan ini tidak lagi disuarakan, Pak?
Kita justru malah berharap bahwa teman-teman dari serikat pekerja ini.
Benar-benar bisa melihat tantangan perubahan dunia di masa yang akan datang ini.
Nah, kalau kemudian berkutat.
Pada isu-isu yang lama.
Yang itu bahkan sejak saya mahasiswa.
Waktu saya ikut demo buruh juga isunya itu juga.
Ini kan berarti nggak ada perubahan nih dari serikat pekerja.
Nah, oleh karena itulah maka menurut saya.
Pendekatannya harus dirubah.
Jadi misalnya kalau biasanya kalau ngomong isu tertentu itu.
Isinya tolak, tolak, tolak, tolak gitu.
Nah, ini harus coba lebih kreatif untuk mencari solusi terobosan.
Dalam menghadapi tantangan perubahan.
Yang begitu cepat. Nah, ini kan ada satu tuntutan baru nih, Pak.
Nantinya rencananya akan disuarakan pada tanggal 1 Mei.
Yaitu menolak adanya Perpres nomor 20 tahun.
2018 dan juga terutamanya menolak secara spesifik nih Pak.
Kedatangan tenaga kerja asing terutamanya dari Tiongkok.
Sebagai buruh kerja kasar.
Lalu bagaimana tanggapan?
Ya, itu kan hanya menyederhanakan prosedur perizinannya.
Menyederhanakan birokrasi pelayanan agar tidak berbelit-belit.
Karena kalau berbelit-belit ini akan menghambat investasi.
Ini harus dilihat secara jernih gitu.
jangan sampai kemudian kita ini salah paham misalnya dengan gaji
Kita ini salah paham misalnya dengan kehadiran.
Dan Perpres ini yang justru.
Ini adalah untuk membantu mendorong penciptaan lapangan kerja yang lebih banyak.
Di lapangan ada pelanggaran, nah itu harus dilihat sebagai kasus.
Nah, kalau kasus saya minta agar itu tolong jangan digeneralisasi.
Kalau kasus jangan dibesar-besarkan.
Kalau kasus ya jangan diolah-olah, jangan digoreng-goreng.
Jadi intinya saya ingin katakan bahwa terhadap kasus pelanggaran
Mengenai penggunaan tenaga kerja asing ini.
Pemerintah tidak diam, pemerintah tidak membiarkan.
Pemerintah terus melakukan penegakan hukum.
Nah, kalau misalnya ada hal-hal yang

Dianggap misalnya belum tahu.
Diinformasikan saja, dilaporkan saja sehingga kita akan tindak.
Nah, garansinya apa nih Pak dari pemerintah untuk memastikan bahwa memang
Lapangan pekerjaan terutamanya untuk buruh kasarnya tidak akan diambil.
Tenaga kerja asing.
Ini ada beberapa hal yang kemudian dikhawatirkan oleh para buruh di Indonesia ini.
Terkait dengan adanya Perpres ini, Pak.
Ya pasti kan tidak.
Jadi bahwa penciptaan lapangan kerja yang melalui investasi ini.
Ini kan jumlahnya besar.
Nah, dari jumlah lapangan kerja yang tercipta.
Lewat investasi itu.
Itu kan hanya sebagian kecil saja yang diisi oleh tenaga kerja asing.
Jadi ibaratnya kalau Anda ini investor dari luar negeri,
Datang ke Indonesia, terus kemudian Anda buka lapangan kerja.
Lalu mungkin Anda bawa sebagian kecil orang ke sini.
Sebagian besarnya lapangan kerjanya buat siapa?
Buat rakyat Indonesia.
Tapi boleh atau tidak tenaga kerja asing ini menjadi buruh kerja?
Dari sisi aturannya kan nggak boleh, makanya harus dibedakan.
Yang kedua misalnya lapangan.
Aturannya jelas nggak boleh.
Di lapangan kalau
Ada yang melanggar itu berarti kasus.
Kalau kasus jangan dianggap semua dong.
Karena TKI kita kan ada yang berkasus.
Misalnya kalau ada TKI kita yang melakukan tindak pidana.
Masa kemudian semua dianggap begitu?
Kan kita nggak terima juga.
Kalau kasus jadi anggap kasus, minta pemerintah tangani.
Kalau misalnya dianggap pemerintah belum melakukan.
Tapi selama ini kita terus melakukan penegakan hukumnya.
Tapi apakah ini sudah optimal nih Pak terkait dengan pengawasan sendiri? Nah,
Kalau kita lihat dari waktu ke waktu.
Kan pengawasan terus kita terus tingkatkan gitu.
Begitu ada pelanggaran kita tindak.
Begitu ada masalah kemudian kita.
Tapi memang betul dong Pak, ada kelalaian-kelalaian bahwa memang ada. Bukan kelalaian.
Karena memang gini loh.
Maksud saya bahwa yang soal begini ini.
Ini juga harus mendapatkan dukungan dari masyarakat.
Makanya misalnya kalau di daerah Anda ada tenaga kerja asing yang Anda anggap janggal misalnya.
Ya kan? Itu pentingnya. Masyarakat juga.
Ya, itu pentingnya peran serta masyarakat.
Jadi bukan kemudian malah kalau ada apa-apa.
Dikit-dikit diviral-viralkan, dibesar-besarkan.
Itu kan malah jadi akhirnya menimbulkan kekhawatiran banyak orang.
Dan itu nggak bagus buat kita.
Nah, salah satu tuntutan yang rencananya akan disuarakan pada 1 Mei besok ini adalah
Keinginan sejumlah serikat buruh, Pak, untuk membuat partai politik.
Ataupun Partai Buruh.
Misalnya seperti di Amerika, di Inggris gitu.
Kalau menurut Bapak,
Apakah selama ini partai politik di Indonesia ini kurang menyuarakan aspirasi buruh nih?
Sehingga diperlukan adanya partai politik buruh ini?
Ya kalau soal aspirasi bikin partai ya itu hak kan.
Ya silahkan saja.
Nah, kalau misalnya soal partai-partai menyuarakan aspirasi atau aspirasinya buruh.
Ya itu tinggal dilihat aja masing-masing partai seperti apa.
Saya kan nggak bisa saya berkomentar partai-partai itu seperti apa dalam hal aspirasi buruh.
Himbauan Anda untuk buruh masuki tahun politik ini bagaimana, Pak?
Ya intinya ya serikat buruh biar tetap konsisten terhadap isu-isu perburuan.
Biar mereka ini tidak keluar dari jalur lah istilahnya.
Membawa kepentingan-kepentingan yang bersifat non buruh.
Terima kasih banyak Pak Hanif untuk waktunya.
Sama-sama kita berdoa, Pak.
Agar pemerintah dan juga serikat buruh dan juga buruh yang ada di Indonesia ini.
Bisa saling bergandengan tangan untuk mencari solusi yang terbaik.
Agar sila kelima Pancasila ini dapat benar-benar diwujudkan.
Mumtazah Chandraningrat, Tangerang, Banten.
It up.